Pemirsa, semua pelaku peledakan bom bunuh diri di tiga gereja di Surabaya adalah satu keluarga.
Pelaku diduga bernama Dita Upriarto yang mengajak istri dan keempat anaknya.
Melaksanakan eksekusi bom bunuh diri di gereja di Jalan Arjuno Diponegoro.
Serta Jalan Ngagel Madya.
Pelaku ledakan di tiga gereja di Surabaya diidentifikasi merupakan satu keluarga.
Kepala keluarga, istri dan keempat anaknya.
Berdasarkan kronologinya, terduga pelaku membawa minibus.
Kemudian menurunkan istri dan kedua anak perempuannya di gereja di Jalan Dinoyo.
Ia kemudian menabrakan mobil berisi bom hingga meledak di Gereja Pentakosta Pusat Surabaya.
Sementara itu, istri dan kedua anak perempuannya meledakkan bom di GKI di Jalan Diponegoro.
Petugas sempat menghadang ibu tersebut di depan pagar halaman gereja.
Namun setelah dihadang, ibu tersebut mencoba masuk.
Dan memeluk petugas.
Ledakan kemudian terjadi sesaat setelah ibu tersebut memeluk petugas keamanan.
Begitu pula dengan peledakan bom di Gereja Santa Maria Tak Bercela di Ngagel Madya.
Juga dilakukan oleh dua anak laki-laki terduga pelaku.
Pelaku ini diduga adalah satu keluarga.
Yang melakukan serangan di Gereja Jalan Arjuna.
Yang menggunakan Avanza diduga keras itu adalah orang tuanya, bapaknya, bernama Dita.
Dita Oprianto, diduga keras.
Kemudian sebelumnya dia mendrop istrinya dan dua anaknya perempuan.
Berarti tidak boleh.
Bom bunuh diri yang melibatkan sekeluarga Dita Supriarto menyisakan pertanyaan besar.
Bagaimana Dita bisa melibatkan istri dan empat anaknya menjadi pelaku bom bunuh diri?
Seorang sahabat YF, salah satu putra Dita, bercerita tentang sosok remaja 18 tahun itu.
Menurut Faris, tidak ada yang aneh dari sosok YF dan keluarganya.
Ia juga tidak pernah sekalipun berbicara soal jihad.
Sampai ia melihat pemberitaan di televisi.
Masih sulit percaya.
Ia tak menyangka sahabatnya melakukan bom bunuh diri.
Sejak SD sampai SMP dia nggak pernah ngomongin tentang jihad.
Sama sekali pun tidak pernah.
Bahkan dia pernah bilang ke saya dan teman saya, dia.
Dia benci dengan aliran ISIS.
Dia bilang, aku aja nggak seneng.
Apa namanya, ajaran Islam itu dirubah-rubah.
Kayak ISIS, ISIS kan sukanya ngebunuh-ngebunuh orang.
Orang-orang yang bukan Islam dibunuh.
Padahal di Islam itu nggak seperti itu.
YF diduga melakukan bom bunuh diri berboncengan dengan adiknya FH.
Keduanya menggunakan bom sabuk dan meledakan diri di gereja.
Gereja Santa Maria Tak Bercela di kawasan Ngagel.